Jadi kami akan melakukan pemanggilan ulang.
Kami sudah melakukan pemanggilan dengan resmi kemarin dan dijadwalkan kemarin ya.
Jam 10, tetapi dari pihak Athena belum menghadiri.
Jadi kami akan melakukan pemanggilan ulang.
Kita belum dapat informasi apa alasan tidak hadir.
Kami sudah menunggu, tetapi pihak Arema tidak datang.
Kata jadwal pemanggilan ulangnya kapan, Bu?
Insya Allah hari ini akan kami kirimkan surat kembali.